Pesan dari Pak Prabowo tadi bahwa jangan ada yang coba-coba mengadu domba saya dengan Jokowi.
Jangan berharap, jangan ada yang mengadu domba saya dengan Jokowi.
Ada beberapa oknum yang berusaha. Ada beberapa oknum yang berusaha menggagalkan pemilu.
Itu adalah oknum-oknum yang oknumnya terlibat KKN dan atau keluarganya dan akan diproses dalam waktu dekat.
Jangan ada yang berharap bermimpi mengadu domba saya dengan Jokowi.
Kedatangan presiden dengan wakil presiden.
Buku ini.
Dikit, Pak, bukunya, Pak. Biar nggak nutup muka, Pak.
Tadi agendanya makan bersama.
Pak Prabowo mengucapkan terima kasih.
Pak Prabowo mengucapkan terima kasih atas kekompakan tim kuasa hukum dan kerja kerasnya.
Dan juga dia memberikan programnya jangka panjang.
Termasuk bahwa mengatasi kemiskinan itu adalah program utama.
Dan yang kedua beliau berpesan, itu pesan yang paling dalam adalah.
Jangan ada yang bermimpi mengadu domba saya dengan Jokowi.
Dan ada beberapa oknum yang berusaha menggagalkan pemilu.
Ada beberapa oknum yang dia atau keluarganya terlibat korupsi dan akan diproses dalam waktu dekat.
Saya, gimana caranya istri kamu kok sabar banget? Nah, itu.

Semua ruko gue saya kasih sama istri, gue bilang.
Kita nggak usah komentar hukum dulu sekarang.
Dengan satu jawaban namanya eksepsi.
Menyatakan PT UN tidak berwenang itu harusnya sudah putus.
Itu dalam hukum acara namanya eksepsi absolut.
Itu namanya kewenangan absolut.
Ya, jadi sudah nggak ada masalah.
Nah, dia tadi nyanyi.
Jadi teman-teman wartawan semua.
Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Dan pesan-pesan beliau kepada kami.
Kami mengucapkan terima kasih karena dipercaya.
Karena membantu beliau dalam perkara ini.
Ini kan hanya baru permulaan dari pekerjaan, dia bilang.
Tapi ke depan masih banyak perjuangan-perjuangan harus dilakukan untuk membangun bangsa ini.
Satu hal yang menjadi catatan kita yang betul-betul kami semua terharu tadi melihat.
Bahwa dia bilang banyak desas-desus yang mencoba-coba, mungkin ada yang bermaksud untuk memecah, mengadu domba Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Dengan tegas beliau mengatakan jangan Anda ada yang bermimpi.
Jangan ada yang bermimpi, sekali lagi jangan ada yang bermimpi kalau Pak Prabowo bisa diadu domba dengan Pak Jokowi.
Itu tegas beliau sampaikan.
Ya terus terang aja kami sangat terharu, bangga ya, bangga dengan kata-kata itu.
Dan kami juga semakin yakin bahwa pemerintahan ini akan berjalan dengan baik.
Dan yang kedua, yang berusaha mendongkel.
Dia ada beberapa oknum yang terlibat korupsi dan keluarganya. Oh ya, ya.
Jadi itu ya. Jadi itu yang betul-betul membuat kami bangga dan merasa yakin bahwa beliau dengan Pak sebagai presiden akan bisa membangun bangsa ini bersama-sama dengan Gibran.
Itu yang utama. Jadi ya kalau ada orang-orang yang bermaksud mengadu domba, kalau boleh itu dihentikanlah.
Karena beliau sendiri udah tegas menyatakan, jangan mimpi.
Kalau ada orang yang mencoba mengadu domba saya dengan Pak Jokowi, katanya.
Jadi kita doakanlah mudah-mudahan Pak Prabowo bersama Pak Gibran bisa melanjutkan pemerintahan nanti setelah Oktober.
Dan mudah-mudahan semuanya itu bisa dilaksanakan.
Kalau respon dari Mas Gibran tadi bagaimana, Bang? Ya, Mas Gibran hanya mengamini saja.
Apa itu? Ahmad Ali, Waketum Nasdem. Oh, Pak Ahmad Ali. Ya.
Nanti teman-teman media akan.
Tadi pembicaraannya di dalam cukup konfidensial dong berarti?
Oke, tadi ada kesepakatan yang dibuat oleh Bang Ali sebagai Waketum Nasdem dengan Pak Prabowo.
Ini sebenarnya ketemu dadakan atau udah dijanjikan sama Bang Dasko sendiri, Bang, dengan Bang Ali?
Tapi memang kapasitasnya sebagai Waketum Nasdem ya Bang Ali datang ya?
Ya, oke. Ya. Oke, Bang, untuk besok Oke. Ya, Bang.
Ada pertemuan besar gitu Bang antara Pak Prabowo mungkin dengan Amin dalam 1-2 hari ini, Bang? Ya.
Dalam 1-2 hari ini akan banyak.

Nanti teman-teman media mulai besok, lusa akan bisa melihat.
Ya, tujuannya pasti untuk persatuan dan kesatuan, bagaimana kemudian membangun bangsa ini ke depan.
Artinya dari PKB dan Nasdem dan lain-lain sudah akan bergabung dengan Pak Prabowo dan Mas
Ya, nanti kita lihat dalam pernyataan hari itu.
Karena saya tidak mau mendahului apa yang nanti akan disampaikan oleh.